Calon pasangan pengantin di Mojokerto, Jawa Timur.
Diwajibkan mengenakan masker dan sarung tangan.
Saat melakukan prosesi akad nikah.
di tengah merebaknya virus corona Selasa pagi.
Meski demikian, prosesi ijab kabul pasangan ini berjalan lancar.
Kepala KUA Kemlagi menyatakan.
Pemakaian alat pelindung diri wajib dipenuhi.
Tidak hanya bagi calon pasangan suami istri.
Tetapi juga petugas yang menikahkan saat ijab kabul.
Untuk mencegah penyebaran virus corona.
Jumlah pengiring pengantin yang hadir pun dibatasi.
Maksimal tiga orang, yakni wali nikah dan saksi.
Selain itu, calon pasangan suami istri diimbau.
Agar tidak menggelar resepsi pernikahan.
Sejak kasus virus corona merebak.
Kementerian Agama Kabupaten Mojokerto.
Sampai saat ini telah menikahkan.
Lebih dari 80 pasangan suami istri.